Desas-desus merger Tokopedia dan Gojek akhirnya terjawab sudah.
Senin kemarin, dua raksasa perusahaan teknologi terbesar di Indonesia ini mengumumkan merger dengan pembentukan entitas baru bernama GoTo.
Setelah lama santer terdengar, akhirnya mega merger antara dua startup terbesar di Indonesia menjadi kenyataan.
Mei 2021, Gojek dan Tokopedia resmi lakukan aksi korporasi berupa merger dengan pembentukan entitas bersama bernama Goto.
Mengusung tagline Go Far Go Together, pembentukan GoTo akan menggabungkan layanan e-commerce, on demand, dan layanan keuangan serta pembayaran.
Melalui rilis resmi, Gojek dan Tokopedia mengklaim aksi korporasi ini merupakan kombinasi terbesar yang pernah terjadi di Indonesia.
Selain itu,
Juga memiliki nilai transaksi bruto secara grup lebih dari 22 miliar dolar Amerika atau lebih dari 314 triliun rupiah pada 2020.
Goto juga memiliki lebih dari 100 juta pengguna aktif bulanan.
Co-founder sekaligus CEO Tokopedia William Tanuwijaya mengatakan.
Merger dua perusahaan startup terbesar ini juga menciptakan.
Akan skala dampak besar bagi masyarakat.
Tak main-main, Grup Goto memiliki daftar investor kelas kakap.
Mulai dari Alibaba Group, Facebook, Google, SoftBank, Temasek, Tencent, hingga Telkomsel.
Dua penggabungan raksasa startup ini telah dinantikan sejak lama.
Selanjutnya, langkah yang dinanti adalah rencana Goto untuk melantai di Bursa Saham Indonesia.
Tim Liputan CNN Indonesia.